Saat prestasi tunggal putra Indonesia menurun, tunggal putra India justru menunjukkan taringnya di Indonesia Open Super Series Premier 2000.
Ada tangan dingin pelatih asal Indonesia, Mulyo Handoyo, di balik kesuksesan Kidambi Srikanth meraih gelar juara nomor tunggal putra.
Sebagai pemain non-unggulan, Kidambi Srikanth bermain perkasa di partai puncak.
Pemain yang menduduki peringkat 22 dunia ini berhasil menang atas pemain Jepang Kazumasa Sakai melalui dua game langsung 21.
Sepanjang turnamen, ia juga mencetak rekor mengesankan dengan melibas unggulan keempat, Jan Jorgensen, dan pemain nomor satu dunia asal Korea, Son Wan Ho.
Padahal, ia sempat absen akibat cedera saat Olimpiade Rio.
I actually took about 3.5 months break. When I was in.
I think that's the longest I've ever been out of badminton, since I started playing. So I should really thank my coaches and
Support staff for helping me out after coming back from the injury, I think.
Pelatih yang dimaksud adalah Mulyo Handoyo.
Tak diterima melatih di Indonesia, mantan pelatih peraih Olimpiade Athena Taufik Hidayat ini menerima tawaran tim nasional India.
Meski baru melatih selama 6 bulan, Moyo mampu membawa gelar perdana nomor tunggal putra bagi India sepanjang kejuaraan Indonesia Open.
Ya pasti kita persiapkan dengan latihan keras ya yang di sono.
Tapi setelah di sini melihat drawing juga saya lihat semestinya lawannya tangguh semua.
Ya kita mesti apa ya satu persatu lah menghadapi pemain-pemain yang saya katakan udah levelnya top-top ini.
Tapi saya yakinlah dengan kerja kerasnya mereka bisa mengalahkan satu persatu lawannya.
Tak hanya tunggal putra, Mulyo juga menangani tunggal putri.
Olimpiade 2020 menjadi akhir kontrak serta target besar Mulyo Handoyo bersama tim badminton India. Azalia Pinata, Jakarta.